Pemirsa, tepat di hari pertama tahun 2018.
Anak ketiga dari pasangan Edi Baskoro Yudhoyono dan juga Alia Rajasa.
Lahir di salah satu rumah sakit di wilayah Jakarta Selatan.
Presiden ke-6 Republik Indonesia SBY juga hadir.
Menengok kelahiran cucunya yang diberi nama Gayatri Idalia Yudhoyono.
Raut wajah bahagia muncul dari pasangan Edi Baskoro Yudhoyono.
Atau Ibas dan Alia Rajasa Yudhoyono.
Pasalnya, mereka baru saja mendapat momongan baru yang lahir pada 1 Januari kemarin.
Gayatri Idalia Yudhoyono, putri pertama dan anak ketiga pasangan Edi Baskoro Yudhoyono dan Alia Rajasa.
Lahir secara normal pada hari pertama awal tahun 2018.
Tepatnya pukul 8.30 waktu Indonesia Barat di Rumah Sakit Pondok Indah, Jakarta Selatan.
Nama Gayatri diambil dari nama istri Raja Majapahit.
Sedangkan Idalia adalah nama gabungan.
Dari Ibas dan Alia.
Sementara Yudhoyono diambil dari nama keluarga besar Presiden ke-6.
Gayatri juga bisa diartikan sebagai pemimpin yang tangguh.
Pemimpin yang humble.
Dan insya Allah memiliki kecantikan yang sangat luar biasa.
Nah, Idalia sendiri, Idalia ini agak unik.
Tentunya beda dengan kakak-kakaknya, Mas Erlangga dan Mas Sakti.
Yang lahir tepat tengah malam.
Hingga jam 1 malam.
Nah, adiknya ini Gaya.
Lahir di pagi hari.
Kebahagiaan tidak hanya terlihat dari Ibas dan Alia.
Selasa siang, mantan Presiden SBY juga hadir ke rumah sakit.
Untuk menengok cucunya yang baru lahir tersebut.
Kelahiran sang cucu bisa berguna bagi nusa dan bangsa.
Semoga Gayatri pada saatnya tumbuh menjadi.
Manusia yang baik, putri bangsa yang baik.
Mohon doa restu kepada semua.
Bayi perempuan dengan berat badan 3,5 kg dan tinggi 48 cm ini.
Membuat keluarga Ibas dan Alia menjadi lengkap.
Dengan memiliki anak perempuan.
Di mana sebelumnya Alia telah melahirkan dua anak laki-laki.
Budi Tanjung, Jakarta.
Wah, selamat ya untuk keluarga Yudhoyono.
Ada putri baru, ada cucu baru juga untuk Pak SBY.
Wah, pasti makin bahagia nih.
Kapan tambah anak lagi ya?
Jadi komentar masalah pribadi. Nah,